Pendapat berbeda juga disampaikan Hakim Mahkamah Konstitusi Enny Nurbaningsih yang berpendapat.
MK semestinya memerintahkan pemungutan suara ulang di beberapa daerah.
Demi memastikan pemilu berjalan jujur dan adil.
Eni berpandangan dalil yang diajukan Anies Muhaimin dalam permohonannya
Beralasan menurut hukum untuk sebagian.
Menimbang bahwa berdasarkan seluruh uraian pertimbangan hukum di atas.
Dalil pemohon beralasan menurut hukum untuk sebagian.
Tidak sebagaimana yang dimohonkan pemohon dalam petitumnya.
Oleh karena diyakini telah terjadi ketidaknetralan pejabat.
Yang sebagian berkelindan dengan pemberian bansos.
Yang terjadi pada beberapa daerah yang telah dipertimbangkan di atas.
Maka untuk menjamin terselenggaranya pemilu yang jujur dan adil.
Sebagaimana dijamin oleh Undang-Undang Dasar 1945.
Seharusnya mahkamah memerintahkan untuk dilakukan pemungutan suara ulang.
Untuk beberapa daerah tersebut.